Indonesia Newsroom, salah satu penghargaan bergengsi bagi perusahaan dan para pelaku bisnis se-Asia kembali digelar.
Asia Corporate Excellence and Sustainability Awards tahun ini digelar di Bangkok, Thailand.
Yang dihadiri oleh 10 negara dan 59 penerima penghargaan dari dua kategori utama.
Yaitu Leadership dan Sustainability, sementara Indonesia meraih 5 penghargaan.
Pencapaian tertinggi dari sebuah usaha adalah dapat memberikan dampak yang positif bagi masyarakat yang ada di sekitarnya.
Nah, untuk mencapai hal itu, salah satunya dibutuhkan pemimpin yang mampu secara konsisten.
Dapat membawa perusahaannya memenuhi beberapa kriteria, antara lain inovasi produk, peningkatan laba,
Dan juga pemahaman terhadap kebutuhan konsumen secara tepat.
Asia Corporate Excellence and Sustainability Awards 2019 memberikan penghargaan kepada 59 perusahaan dan pemimpin terbaik se-Asia.
Siapa saja penerima penghargaan ini?
Para pimpinan dan perusahaan dari seluruh Asia berkumpul di Bangkok, Thailand.
Untuk berbagi wawasan dan inspirasi dalam mengembangkan usaha.
Baik dari segi keuntungan dan juga tanggung jawab sosial bagi sekitarnya.
Tak kurang 300 nominator diseleksi untuk menjadi pemenang dari penghargaan yang sudah memasuki tahun ke-6.
Dalam menjadi motor penggerak perkembangan usaha yang berkelanjutan dan konsisten di seluruh Asia.
Overall, what we have noticed in the ASUS Award.
Is that year after year, the judges actually make the criteria even more stringent.
And I could safely say that the ASUS Awards follows one of the most stringent criteria. Indonesia.
Tahun ini Indonesia mendapat 5 penghargaan dalam 5 kategori.
Salah satu kategori yang bergengsi adalah Woman Entrepreneur of the Year.
Yang diraih oleh Sinta Wijaya Kamdani, CEO Sintesa Group.
memasuki usia seratus tahun

tentunya sinta wijayakamdhani ceo sintesa group memasuki usia seratus tahun
Ia mengelola sekitar 16 perusahaan yang bergerak di berbagai bidang.
Telah melewati banyak tantangan dalam era yang berbeda.
Jadi kalau kita melihat tentu saja dengan inovasi dan teknologi memegang sangat peranan yang sangat penting.
Apalagi kalau kita mengatakan sekarang kita sudah semua sudah go digital ya.
Jadi kenapa saya mungkin kembali lagi kepada penghargaan ini.
Bahwa memang yang kuncinya adalah di sustainability aspect.
Jadi kita kalau mau menjadikan suatu perusahaan itu sustainable.
Kita tidak hanya bisa mementingkan dari segi profit.
Tapi juga dari segi people, dari segi planet.
Kategori lain yang diperoleh Indonesia adalah Top Green and Community Care Companies in Asia.
Yang diraih oleh perusahaan yang mampu mengembangkan perusahaannya dari segi keuntungan.
Tanpa mengurangi kepedulian terhadap lingkungan.
Indonesia merupakan salah satu dari.
Tetra Pak Global yang ada di Swedia. Dan.
Tetra Pak di Indonesia sudah ada lebih dari 40 tahun.
Dan pastinya bisnis Tetra Pak di bagian pemrosesan dan pengemasan makanan.
Khusus untuk yang pengemasan makanan, kami menggunakan kayu yang dihasilkan dari pengelolaan hutan yang bertanggung jawab.
Jadi kertas sebagai bahan utama dari kemasan kami dihasilkan dari hutan-hutan lestari yang dikelola secara bertanggung jawab.
More selaku penyelenggara mengundang berbagai media dari seluruh Asia.
Untuk meliput acara tahunan yang menjadi barometer kesuksesan sebuah perusahaan.
Dan para pimpinannya untuk terus berinovasi dan menciptakan tren bisnis yang berkelanjutan.
Filipina menjadi negara peraih penghargaan terbanyak, yaitu sebanyak 17.
Disusul Thailand 12 penghargaan, Malaysia 10, dan Indonesia 5 penghargaan.
Thailand terpilih sebagai lokasi diselenggarakannya event ini melalui voting seluruh peserta.
Dan rencananya tahun depan,
Malaysia akan menjadi tuan rumah untuk menghelat ASES Awards 2020. Anita Mae, Kartika Widowati, Bangkok, Thailand.